Polda Jawa Barat tetap akan melakukan proses hukum terhadap Bahar bin Smith.
Terkait kasus penganiayaan terhadap dua remaja pria di sebuah pondok pesantren.
Di kawasan Kemang, Kabupaten Bogor 1 Desember lalu.
3 hari menjalani penahanan, tersangka kasus penganiayaan dua remaja pria.
Di sebuah pondok pesantren di kawasan Kemang, Kabupaten Bogor.
Bahar bin Smith masih menjalani proses hukum di Mapolda Jawa Barat.
Selain dikenakan sejumlah pasal berlapis tentang penganiayaan,
Bahar bin Smith juga dipastikan menjalani proses hukum.
Meski upaya penangguhan penahanan akan diupayakan oleh kuasa hukum yang bersangkutan.
Pengacara Bahar bin Smith, Sugito Atmo Prawiro menilai ada ketidakadilan.
Yang dilakukan polisi dalam menangani kasus kliennya.
Sugito merasa keberatan karena penyidik tidak memproses kedua remaja.
Yang disebutnya sebagai pemicu penganiayaan.
Dikutip dari detik.com,
Pengacara Bahar bin Smith mengatakan saat kliennya yang melakukan aksi main hakim sendiri di proses hukum.
Maka sudah sepatutnya kedua remaja yang telah mencemarkan nama baik Bahar bin Smith.
Juga ikut diproses hukum.
Sugito menambahkan kedua remaja tersebut telah melakukan penipuan.
Karena mencatut nama Bahar Smith dan memposting perilaku yang tidak patut di media sosial.
Ke belakang pondok. Di belakang pondok.
30.
Sampai jam 11 malam baru dipulangkan.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Zaiul Haq di Bandung, Jawa Barat.
Zai, apakah ada keterangan terbaru dari Polda Jabar seputar kasus yang menimpa Bahar Smith?
3 hari pasca menjalani penahanan di Polda Jawa Barat.
Tersangka kasus penganiayaan yang dilakukan terhadap dua remaja masih di bawah umur ini.
Yakni Bahar Smith tadi.
Saat ini masih berada di Polda Jawa Barat.
Tadi siang, Irjen Pol Agung Budi Maryoto, Kapolda Jawa Barat, di hadapan sejumlah wartawan.
Mengatakan bahwa meski akan ada indikasi upaya yang dilakukan oleh kuasa hukum Bahar Smith.
Mengenai upaya penangguhan penahanan, namun dari Polda Jawa Barat sendiri.
Masih terus akan melakukan proses hukum yang terjadi.
Dan Irjen Pol Budi Agung Marioto tadi mengatakan.
Semua pihak diminta untuk menghormati kasus hukum yang tengah dijalani oleh Bahar Smith.
Seperti diberitakan sebelumnya, memang penganiayaan yang dilakukan oleh Bahar Smith terhadap dua remaja.
Di sebuah kawasan di Kemang, Kabupaten Bogor, 1 Desember silam.
Saat ini kasusnya masih terus dilakukan di Polda Jawa Barat.
meskipun tadi kak polda jawa barat irjen paul agung budi marioto mengatakan kondisi bahar smith

Polda Jawa Barat tidak memandang bulu ataupun tidak melihat profesi.
Tetapi lebih kepada melihat apa kesalahan Bahar Smith, kemudian kasus ini yang dikembangkan oleh.
Direskrimum Polda Jawa Barat. Karena Polda Jawa Barat sendiri melihat bahwa apa yang dilakukan oleh
Bahar Smith ini merupakan sebuah kasus kriminal murni, sehingga tadi siang Polda Jawa Barat juga sudah
Menetapkan beberapa pasal berlapis kepada Bahar Smith, di antaranya pasal 170, pasal 351, pasal 55, pasal 300.
Kitab Undang-Undang Hukum Pidana, termasuk juga Bahar Smith dijerat dengan Undang-Undang pasal 80 Undang-Undang tahun.
Undang-Undang Nomor 35 Tahun 2014.
Tentang perlindungan anak yang dengan ancaman hukuman 5 tahun penjara.
Di mana tadi juga Polda Jawa Barat meminta semua pihak untuk menghormati jalannya kasus ini yang sedang berjalan.
Namun saat ini Polda Jawa Barat masih berfokus untuk melengkapi berkas-berkas dari Bahar Smith.
Yang kemudian untuk dibawa ke pengadilan. Terkait dengan beberapa bukti-bukti yang

Polda Jawa Barat memang sudah memiliki foto dan video apa yang dilakukan oleh Bahar Smith terhadap inisial CAJ.
Video ini, foto dan video ini didapatkan dari orang tua CAJ saat empat orang tersangka yang diduga merupakan suruhan dari Bahar Smith.
Berusaha paksa menjemput remaja tersebut. Kemudian ayah dari remaja tersebut mendokumentasikan mulai dari kedatangan.
Sampai dengan ikut juga dibawa.
kemudian ayah dari remaja tersebut mendokumentasikan mulai dari kedatangan sampai dengan diikut juga dibawa
Tidak seluruhnya video tersebut ditayangkan di hadapan para wartawan karena menurutnya jika ditayangkan.
Maka ada bisa jadi akan bisa jadi kena Undang-Undang ITE. Yang menarik dari kasus Bahar Smith ini, Eva,
Bahwa Polda Jawa Barat menduga setelah adanya kasus ini Bahar Smith diduga akan mengganti nama menjadi Rizal.
Namun kemudian langkah tersebut digagalkan sampai akhirnya Bahar Smith saat ini masih ditahan di Polda Jawa Barat.
Iya Zai, apakah kemudian polisi juga akan memproses kedua anak yang disebut pengacara Bahar ini sebagai penyebab penganiayaan?
Ya, ketika ditanya oleh sejumlah wartawan tadi, Kapolda Jawa Barat memastikan saat ini masih fokus terlebih dahulu terhadap Bahar Smith.
Karena memang berkas-berkas Bahar Smith masih belum lengkap.
Saat ini Polda Jawa Barat masih fokus untuk melengkapi berkas-berkas tersebut sampai kemudian nanti dibawa ke pengadilan.
Setelah itu memang baru kemudian akan mengusut siapa-siapa selain Bahar Smith, termasuk juga empat tersangka lainnya yang ikut membantu.
Menganiaya dua remaja tersebut.
Namun memang tadi Kapolda Jawa Barat tidak begitu dalam membahas tentang dua remaja yang dianiaya itu yang diduga telah mencemarkan nama baik itu akan dipanggil oleh Polda Jawa Barat atau tidak.
Sejauh ini memang belum mendapatkan informasi lengkapnya begitu, Eva.
Baiklah, Zai Ul Haq melaporkan langsung dari Bandung, Jawa Barat. Terima kasih.